Gue masuk ya.
Yang penting gue udah izin.
Sini gue bantuin bawain.
Takut bocor kok nggak ada?
Itu di luar kendali gue.
Selama ini gue nyari-nyari keberadaan lu.
Karena gue ngerasa bersalah banget sama lo, Reva.
Gue tulang punggung keluarga.
Jangan penjarain gue.
Gue masih punya adik yang kecil-kecil.
Orang tua gue udah gak kerja lagi.
Mereka udah tua.
Kalau gue di penjara.
Siapa yang menafkahin?
Mereka.
Kira gue bakal percaya sama lo?
Gue tahu gue salah.
Jangan penjarain gue.
Keluarga gue gak bisa hidup tanpa gue.
Mereka semua bergantung sama gue.
Nasib gue bergantung sama lu.
Lu masih punya hati nurani untuk maafin gue. Hati kamu sayang ya. Jaga diri baik-baik ya. Gue nggak tega kalau orang tua dan adiknya sampai menderita karena Robi di penjara. Tapi apa yang Robi lakuin juga.
Tumben banget dia bawa motornya pelan.
Biasanya kan dia selalu ngawal gue.
Jangan-jangan dia ke panti asuhan duluan ya?
Tapi aneh banget dari tadi dia gak ngabarin apa-apa.
Gue minggir dulu kali ya.
Itu orang kenapa ya?
Korban kecelakaan kali ya?
Lo tau gak?
Yang lo udah lakuin ke gue itu keterlaluan.
Cuman karena lo pengen bales.
Dendam sama Boy.
Dan lo ngelakuin itu semua ke gue.
Seharusnya kalau lo mikirin keluarga lo.
Lo bisa mikir panjang, tau gak sih?
Tapi sekarang udah.
Terlambat buat gue.
Karena polisi udah ngejar gue.
Sekarang gue ke sini temuin lu.

karena gue pengen mau maaf sama lo

Lu boleh pukul gue.
Lu boleh hukum gue sesuka lu biar gue dimaafin sama lu.
Kasihanin keluarga gue.
Lu punya hati nurani untuk maafin gue.
Dia harus dapetin pelajaran atas perbuatannya.
Gimana ya sama keluarganya?
Reva, sekali lagi.
Sila pasti nyesel gak ikut sama aku.
Kalau dia ikut, dia juga pasti bakal amazed sama kekayaannya Mas Benny.
Udah enakan badannya?
Kalau nggak apa-apa, kok kayaknya mukanya masih pucat gitu, Mas?
Memang beberapa hari ini saya lemas.
Tapi sekarang udah nggak lagi karena udah ada yang jenguk.
Kalau emang kehadiran saya bisa buat Mas Benny jadi lebih bersemangat.
Aku bawain Mas Benny bubur.
Aku tahu Mas suka banget makanan ini.
Terima kasih banyak ya, Hil.
Beberapa hari ini memang saya nggak selera makan.
Cuman kalau bubur pasti saya makan.
Gak sia-sia aku melipir dulu tadi.
Aku jadi dapet poin plus dari Mas Benny.
Mas, kalau Mas sakit gini, berarti siapa yang ngurusin perusahaan dong ya?
Anak saya yang pertama.
Lagi pula di kantor kan saya ada manajer dan asisten.
Jadi ya mereka dulu yang ngurus sementara.
Berarti perusahaan Mas besar dong ya?
Punya banyak karyawan.
Oh iya, makasih, Mas.
Aku harus terus pepet Mas Benny.
Kapan lagi coba aku dapat laki-laki sekaya ini?
Rumah besar, perusahaan oke, harta melimpah.
Gak perlu pusing mikirin dapat uang dari mana.
Apa lu butuh bantuan?
Gak ada jawaban ya?
Gue masuk ya.
Maaf nih, yang penting gue udah izin.
Sini gue bantuin bawain.
Knalpot bocor kok nggak ada?
Apa sih? Kenapa panik kayak gitu sih?
Lu keluar dari mana?
Gue habis dari kamar mandi barusan.
Kenapa sih baru juga ditinggal bentar.
Lu tuh bikin gue shock tau gak?
Jadi kebayang kemarin lagi.
Gue tuh gak mau kehilangan lu.
Lagian kita beres-beres doang.
Terus ke kamar mandi.
terus ke kamar mandi
Kelihatan cantik di depan gua.
Dandan buat lo.
Apa ketemu sama lo gue harus dandan dulu gitu?
Itu lipstiknya lebih tebel, terus sekarang eyeshadownya juga blush onnya lebih tebel.
Gue kasih tau sama lo ya.
Dandan atau tidak dandan, buat gue lo tetap cantik kok.